Karya-karya Dee Lestari selalu ditunggu para penggemarnya.
Setelah sukses dengan karya fiksi fantasi Supernova.
Dee Lestari kembali menghadirkan cerita menarik dalam novel terbarunya, Aroma Karsa.
Aku merasa bahwa Aroma Karsa ini sebuah wahana untuk aku bermain dengan indera penciuman.
Bagaimana perjalanan proses riset di balik penulisan novel ini?
Ikuti perbincangannya dalam Insight with Desi Anwar.
Karya terbaru Dee Lestari, Sabtu 1 September jam 9 malam di CNN Indonesia.